Komisi Pemilihan Umum menggelar rapat pleno atas putusan penetapan Partai Bulan Bintang sebagai peserta pemilu 2019.
Pleno terbuka ini juga menetapkan PBB sebagai peserta pemilu dengan nomor urut 19 pada pemilu mendatang.
Rapat pleno Komisi Pemilihan Umum pada Selasa malam resmi menetapkan Partai Bulan Bintang sebagai peserta pemilu 2024.
Penetapan tersebut sebagai tindak lanjut putusan Bawaslu yang mengabulkan gugatan PBB atas keputusan KPU yang sebelumnya tidak meloloskan PBB sebagai peserta pemilu 2024.
Memutuskan menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang perubahan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 50.
Dan seterusnya tentang penetapan partai politik peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota tahun 2000.
Kesatu, menetapkan Partai Bulan Bintang sebagai partai politik peserta pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota tahun 2000.
KPU juga menetapkan PBB sebagai partai peserta pemilu 2019.
dengan nomor urut sembilan belas pada pemilu dua ribu sembilan belas
Dengan ditetapkannya PBB sebagai peserta pemilu, maka pemilu mendatang akan diikuti oleh 15 partai politik.
Dan berikut nomor urut ke-15 partai peserta pemilu tahun 2019 mendatang.